Informasi yang satu ini khusus bagi Anda yang hobi untuk bercocok tanam.
Sebagai salah satu tanaman bunga favorit, anggrek menjadi idaman banyak orang.
Namun untuk dapat merawat dan juga membiarkan bunga satu ini,
Ternyata butuh perawatan khusus.
Seperti apa, kita lihat sama-sama berikut ini.
Anggrek atau dalam bahasa Latin disebut Orchidaceae.
Merupakan bunga dengan jenis terbanyak.
Tanaman ini banyak ditemukan di daerah tropis.
Warna-warnanya yang menarik membuat bunga ini banyak dicari semua kalangan.
Baik tua, muda, perempuan, bahkan laki-laki.
Anggrek juga dikenal sebagai simbol bunga jantan karena ia mampu bertahan hidup di alam liar.
Selain anggrek alam, anggrek hibrid memiliki banyak penggemar.
Karena berbunga lebih cepat dan banyak.
Namun para penggemar anggrek acap menemui kendala dalam merawatnya.
Mulai dari hama hingga anggrek yang sulit berbunga.
Sabtu pagi, di Kebun Raya Bogor.
Peserta workshop diajarkan cara melakukan aklimatisasi.
Ya, saya suka, senang sekali.
Tidak bisa bagaimana cara.
Makanya saya tertarik datang ke sini ingin tahu.
Ada beberapa, waktu itu saya sering beli di toko tanaman.
Cuman selalu berhasil.
Satu kali kembang tidak.
Tidak ada kembang lagi.
Jadi bagaimana cara mengeluarkan apanya tuh?
Lendir untuk mengawinkan.
Jadi kan anggrek-anggrek kita yang spesies itu.
Jadi nanti kalau dia.
Kebetulan kan yang spesies itu, Mbak.
Itu kalau banyak semut dan lain sebagainya.
Dia bisa juga berbuah gitu.
Dan ini selama ini.
Kita itu memang sayang sekali.
Buahnya tuh banyak.
Jadi kita nggak tahu ini buah ini mau dikemanain gitu.
Jadi kalau kadang-kadang kalau buahnya itu sudah matang gitu ya.
Itu udah pecah sendiri.
Terus pergi hilang gitu.
Sedangkan kita nggak jelas ini mau dikemanain.
Dan kita semuanya tidak punya sarana prasarananya.
Kita juga nggak ngerti bagaimana cara penanganannya.
Penanaman anggrek atau orchid planting ini.
Merupakan bagian dari rangkaian kegiatan.
Menuju 200 tahun Kebun Raya Bogor.
Untuk menyebarkan semangat konservasi lingkungan ke masyarakat.
Kebun Raya Bogor membagikan 10.000 bibit tanaman langka.
Dan berpotensi ekonomi.
Ini merupakan bentuk kontribusi.
Untuk 24,3 juta lahan kritis yang ada di
Profesor Eni bahwa ini akan menjadi.
Kita di dalam menanam jenis-jenis itu.
Berdiskusi dengan masyarakat.
Masyarakat biasanya yang diingini adalah jenis-jenis yang bernilai ekonomi, Mbak.
Seperti tadi alpukat.
Itu ya, alpukat itu kan nilainya sangat tinggi.
Itu juga kita.
Karena kita juga memang punya bibit cukup banyak di sana.
Tapi selain itu juga kita berikan tanaman-tanaman yang bernilai konservasi.
Yang akarnya dalam.
Yang dia memang tidak cepat menghasilkan.
Tapi untuk jangka panjang dia akan.
Kemeriahan acara menuju 200 tahun Kebun Raya Bogor.
Juga sekaligus untuk memperingati Hari Menanam Pohon Nasional.
Dan Hari Cinta Puspa dan Satwa Nasional.
Riayu Jihan, Bogor.